Dan saat ini kita ikuti bersama konferensi pers dari.
BMKG Jakarta. Atau tektonik kalau memang jadi sumber gempa dan juga tsunami misalnya.
Pasti untuk perintah evakuasi ya, untuk menyampaikan atau membunyikan sirine, sumbernya jelas berkaitan dengan.
Kalau diakibatkan oleh gempa tektonik dari BMKG yang memberikan warning, kemudian disebar di daerah-daerah yang akan terdampak.
Nah, sumber dari itu, informasi dari BMKG itulah menjadi justifikasi untuk membunyikan sirine.
Sepanjang kami tidak memberikan warning, tentunya perlu ditanyakan kok ada sirine berbunyi.
Sementara kami tidak memberikan warning.
Kecuali kalau memang dalam hal ini misalnya ada tiba-tiba ada tsunami yang diakibatkan.
Atau air naik yang diakibatkan bukan oleh gempa bumi.
Karena kami tidak memberikan warning dan itu misalnya ada di pemerintah daerah sirinenya.
Kemudian melihat sendiri, bisa saja.
Namun sekali lagi bahwa terkait dengan tsunami yang di Pandeglang maupun di Lampung.
Memang yang khususnya yang terakhir ini, yang berita yang kepanikan ini, kami tidak memberikan peringatan dini apa-apa.

Ini penting buat dibuka siapa-siapa saja yang punya sirene dan kemudian punya otoritas untuk membunyikan sirene. Mungkin.
Punya informasinya, Pak, yang di wilayah.
Terutama yang tadi saya sebutkan di Labuan, di dekat dengan BMKG, sirine.

Jadi gini, intinya memang namanya sama sirine ya, satu.
Tapi kalau nanti bisa dikonfirm.
Bahwa bentuknya terus radiusnya itu akan beda.
Sirine di Indonesia memang diidentikan dengan perintah evakuasi.
Ini harus dipahami dulu bahwa BMKG mempunyai tugas tanggung jawab.
5 menit pertama apabila ada gempa, bicara gempa dan berpotensi tsunami.
Harus menyebarluaskan info ini ke masyarakat.
Dengan berbagai moda, dengan stakeholder dan sebagainya.
Artinya dalam waktu singkat info ini bisa ke masyarakat.
Dan masyarakat bisa menyelamatkan diri.
Perintah evakuasi itu ada di pemerintah daerah.
Dalam rangka evakuasi ini, kita BMKG memang berinisiatif membangun sirine.
Tapi dengan terbatasan ada beberapa provinsi sirine itu kita bangun.
Dengan spesifikasi tertentu, dengan radius tertentu 2 kilo.
Dan kemudian diharapkan sirine ini kalau sudah settle.
Kita akan
Ke Pemda karena perintah evakuasi itu ada di Pemda.
Tapi sementara proses ini kita akan jalan.
Sementara mungkin ada beberapa, misalkan BPBD, mereka mempunyai inisiatif.
Untuk lebih komplimen, lebih menyebarluaskan peringatan.
BPBD, BNPB gitu, mereka mempunyai program misalkan membangun sirine.
Karena ini tidak diatur dan tidak, kita nggak bisa melarang.
Dalam rangka tujuannya adalah mempercepat informasi.
Dalam rangka evakuasi.
Sirene kan identik dengan evakuasi ya.
Walaupun di negara yang lain tidak hanya evakuasi.
Di Jepang pun ada typhoon akan diberikan warning melalui sirine.
Tapi untuk Indonesia saat ini seperti itu.
Maka itu juga dibangun di beberapa tempat melengkapi sirine yang kita bangun.
Mudah-mudahan bisa paham.
Nah, otoritas pembunyian sirine, ya kan, kembalikan.
Sebetulnya kalau kita.
Untuk sirine BMKG itu ada dua kontrolnya.
Regional untuk menyalahkan.
Dan di kita.
Posisi di kita, kalau di PPBD misalkan tidak.
Kita garda terakhir.
Jadi pada saat ada warning sirine, tapi kita kontrol.
Maka BPBD sebagai pengontrol regional memutuskan.
Dinyalakan atau tidak sirine?
Ada warning tsunami, kita beritahukan.
Maka BPBD dalam hal ini itu Pemda kan.
Memutuskan apakah ada diperlukan proses evakuasi atau tidak di masyarakat.
Dengan cara BPBD, kalau memang itu dianggap penting untuk langkah evakuasi.
Maka dinyalakan sirine.
Ini punya BMKG.
Memang di sana terlihat diaktifkan sirine.
Sampai sini jelas ya.
Di luar dari sirine yang bukan punya kita.
Karena itu juga tidak di luar dari.